Ya, saya sudah kepalang senang.
Abang ke mana aja sih? Bukannya bantuin Tati nyari cincin?
Abang, jangan duduk.

Gak sempet, tadi lagi kepikiran cincin.
Ya udah kali, nggak usah sampai dipikirin banget. Saya.
Tati kan punya pikiran, Bang.
Iya bang tahu, tapi jangan sampai lo kagak masak.
tati mau masak kalau gak masak aku mau masak
Udah gak kepikiran cincin, Bang.
Ya makanya jangan dipikirin.
Masa gak dipikirin?
Kayaknya tadi udah bilang, masa nggak dipikirin?
Mau bilang makasih.
Makasih soal apa?
Gua mau bilang makasihnya sama Ojak, bukan sama lo.
Udah, udah.
Apaan sih pada berantem?
Makasih soal apa nih, Min?
Makasih udah gantiin kandang burungnya Bang Ahmad.
Oh, jadi abang ngegantiin kandang burungnya Bang Ahmad.
Ya elah, masa kita berantem cuma gara-gara kandang burung sih?
Ini bukan karena cuma.
Lebih dari cuma.
Malah diketawain bukannya nolongin ah.
Jadi kandang sama burungnya udah digantiin.
Udah, Babe lo tadi ngegantiin.
Bukan, Babe lo yang ngegantiin nih.
Aduh, lu kok ribet banget.
Udah tadi Mbak Belo yang ngegantiin nih kandang burung sama burungnya.
Bukan si Ojak.
Masa mau ke
Mak, bercandanya lucu juga ya.
Oh iya mak, ngomong-ngomong cincinnya Potati yang hilang sudah ketemu belum?
Oh, seperti itu.
Cincin Tati hilang.
Maaf, Mak, kalau lebih jelasnya, Mak tanya sendiri saja sama Potati.
Aduh, Bu, saya jalan dulu ya. Mau ke rumah anak saya dulu.
Jangan sekarang, nanti aja, Mak.
Iya, Mak. Kita kan lagi buru-buru, Mak.
Mak, ntar kalau lapak nyender favorit kita diambil orang, gimana?
Assalamualaikum, selamat siang, Neng Rika.
Iya, ini udah selesai ditambal.
Iya, Aa langsung meluncur ke bio.
Ya, saya sudah kepalang senang.
Abang ke mana aja sih? Bukannya bantuin Tati nyari cincin?
Abang habis dari masjid, ngademin pala.
Abang, jangan duduk dulu.
Kalau dipikir-pikir, Pok, saya ini laki-laki paling malang di dunia.
Malang kenapa, Pur?
Setiap saya jatuh cinta, cinta saya itu nggak pernah kesampean.
Saya jadi sedih banget.
Eh, Pur, kalau mau sedih-sedih jangan di sini.
Ntar kalau udah nyampe rumah.
Kecelakaan berabe lagi, ntar gue yang rugi.
Ibu-ibu, saya duluan ya.
Mau langsung ke rumahnya.
Tati. Mak masih mikirin cincin.
Tati yang hilang. Iya, seperti.
Itu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Tidak.
Masya Allah.
iya seperti itu
Filmnya udah mau mulai.
Neng Rika jangan marah atuh.
Orang yang marah itu.
Yang bikin pusing gue seharian.
Abang nemu cincinnya di mana?
Tuh, di pojokan situ.
Sini Tati pake.
Jadi kita udah bayaran nih.
Nih, oke dah.